Diayu Lestari, Probokus Hartoyo, Jakarta.
Den, tapi lu kalau dari PPOP ini ada program atau enggak, Den? Selama pandemi kemarin?